Ya, menanamkan nilai-nilai Pancasila dapat dilakukan dengan sejumlah cara.
Dalam rangka memperingati Hari Pancasila,
Menayangkan hasil karya pelajar SMA.
Film berjudul Kain karya pelajar SMAN 11 Bandung.
Dan bagaimana kisahnya? Kita simak bersama.
Kita selalu berteriak tentang Pancasila, tapi kita tidak pernah benar-benar memahami dan hidup dalam Pancasila.
Pancasila itu sendiri. Engkau bukan hanya sekedar merah dan putih.
Pemenang lomba video pendek yang diselenggarakan Badan Nasional Penanggulangan
Terorisme BNPT. Koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin mempunyai liputannya untuk Anda. Film dengan judul Kain karya sutradara Egi Windira.
Siswi SMA Negeri 11 Kota Bandung ini.
Mulai 1 Juni 2017 diputar serentak di lebih dari 800 bioskop.
Jaringan Cinema 21 di Indonesia.
Film ini bercerita tentang seorang anak.
Ingin memiliki bendera merah putih.
Kemudian membuat bendera merah putih dari kain perca.
BNPT dan staf kepresidenan memilih film ini.
Untuk menumbuhkan nasionalisme.
Bertepatan dengan hari lahir Pancasila.
Di sini kita mikir bendera yang kita hormatin selama ini.
Kok kondisinya sekarang kayak gitu ya.
Jadi dalam kegiatan ini kita manfaatin banget nih sekalian.

Kita nyadarin nih, kita nyadarin orang-orang.
Biar ini nih bendera jangan sampai kayak gini.
Seorang anak aja dia sampai simpati banget tuh sama bendera.
Walaupun dia harus berjuang cari kain perca buat benderanya.
Masa sih nggak ganti bendera aja dengan beli bendera gitu.
Nggak mampu gitu. Action.
Untuk mewujudkan film ini.
Egy memproduksi film kain dengan perlengkapan dan kamera.
Sederhana selama satu bulan.
Selama proses produksi,
Egy berperan sebagai sutradara sekaligus pemain utama.
Dibantu teman sekolah di SMA 11 dan komunitas film Satu Lensa.
Pada akhirnya banyak orang yang teriak-teriak gitu tentang Pancasila gitu.
Tapi mereka nggak pernah tahu, nggak paham gitu Pancasila itu apa.
Nah, di naskah ini tuh ada itu gitu akhirnya.
Itu yang bikin menarik sih.
Film dengan judul Kain dipilih dan lolos pada seleksi tingkat Jawa Barat.
Karena dianggap memiliki pesan yang dapat menangkal bahaya radikalisme.
Bagaimana di kalangan pemuda ini faham tentang bahaya terorisme.
Dan bagaimana di kalangan pemuda ini tumbuh untuk bisa berpartisipasi dalam upaya-upaya pencegahan terorisme.
Selain karena kegemaran Egy,
ekstra untuk membuat film yang menarik
Jurassic yang ada di SMA Negeri 11 juga membantu Egy dalam memproduksi film Kain.
Artinya bahwa capaian ini tidak hanya bermanfaat bagi diri prestasi dirinya.
Tapi juga ini membuat prestasi dan kebanggaan bagi sekolah.
Bertepatan dengan Hari Kesaktian Pancasila 1 Juni 2017.
Film Kain diharapkan dapat menumbuhkan nasionalisme.